Tadi sih Mbak Andin pergi terus bawa koper, Mas.
Kiki kurang tahu, Mas, cuma Mbak Andin tadi nitipin surat ini buat Mas.
Karena tadi Mas Al bilangnya mau pulang ke rumah sama Bu Rosa.
Jadi Kiki pikir Mas Al sama Mbak Andin juga.
Aduh, gimana ini?
Kalau mama ketemu Andin.
Semuanya bakal ketahuan.
Tapi kalau aku nggak bawa mama ke rumah.
Mama pasti sedih.
Aku bawa mama pulang buat temu Andin ya.
Buat mama sedih.
Oke, kalau gitu.
Mama mau panggil Rena sama suster ya.
Mau bilang sama mereka kalau kita nggak jadi nginep di sini.
kembali sen kentucky
Thank you sekali buat perhatian kamu ya, sayang.
Tante gak jadi nginep di rumah kamu.
Thank you ya, sayang.
Ada Mbak Andin di rumah ini.
Sekarang jadi sepi semenjak Mbak Andin pergi.
Masa Aladin gak jadi hadir di dunia ini sih?
Mas Al kan nggak ada di sini.
masal yang perlu sama kamu
Kamu.
Mas Randy.
Ada perlu apa sama Kiki?
Duh.
Mas Randy, ada apa ya?
Ada gerangan apa Mas Randy memanggil Uya?
Mas Randy perlunya sama aku.
Ngapain kamu ke sini, pergi nggak? Jangan ganggu deh.
Asal Ayang Kiki tahu ya.
Aa Uya urusan di sini juga sama.
Ya, saya panggil dia juga.
Emang harus banget di antara kita berdua itu ada Uya?
Eh, Ayang Kiki apa maksudnya sih begitu ngomongnya?
Emang ada urusan apa yang Kiki dengan Mas Randy?
Udahlah, nggak usah kepo urusan rumah tangga kami.
Udah, stop ya.
Saya dapat kabar dari Pak Al.
Pak Al malam ini akan pulang ke sini bareng Bu Rosa.
Lagi, Mas Randy.
Iya.
Akan tinggal di sini. Jadi tolong ya, kalian jangan pernah bocorin soal hubungan Pak Al dan Bu Andin. Dan
Kok sekarang Bu Rosa tahu-tahu mau tinggal di sini lagi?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
Siapa tahu kalau ada Bu Rosa di sini.
Mas Al sama Mbak Andin jadi gak berantem lagi deh.
Siap, Mas Randy, Kiki bakal.
Sekarang kamu ke kamarnya Bu Andin.
Dan bawa peralatan Bu Andin pindahin ke kamar Pak Al.
Mbak Andin bakal tidur bareng sama Mas Al.
Itu Aladin apaan sih?
Nggak tahu, kamu balik aja ke pos ya.
Tadinya Kiki sedih banget.
Ngeliat Mbak Andin tiba-tiba keluar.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
Alhamdulillah, akhirnya doa Kiki selama ini.
Kenapa nggak dari kemarin-kemarin aja sih?
Bu Rosa tinggal di sini.
Kan pasti udah kemarin-kemarin juga itu.
Selamat datang, Ibu Rosa.
Kabar Uya?
Alhamdulillah baik, Bu.
Ma, Andin sama Roy itu kan putusnya nggak baik-baik.
Kalau bisa Andin jangan sampai tahu kalau kita ini keluarganya Roy.
Rasanya berat sekali kalau mama harus bohongin Andin.
Karena mama tahu sakitnya dibohongin seperti apa.
Tapi ini semua demi Andin, Ma.
Mama gak akan mention soal Roy depan Andin.
Selamat datang, Ibu Rosa.
Kiki seneng akhirnya Bu Rosa balik lagi ke rumah ini.
Kamu gak besar-besar ya, segini aja.
Miss Yuti, Bu bisa aja.
Tadi sih Mbak Andin pergi terus bawa koper, Mas.
Pergi ke mana?
Kiki kurang tahu, Mas.
Cuma Mbak Andin tadi nitipin surat ini buat Mas.
Karena tadi Mas Al bilangnya.
Mau pulang ke rumah sama Bu Rosa.
Jadi Kiki pikir Mas Al sama Mbak Andin juga.
Aku pergi bukan karena aku udah gak cinta.
Rasa ini masih sama.
Karena itu aku ingin mengikisnya.
mungkin lagi selesai
ya makanya duluan

saya jahat
kita hemat sekali buat bisa simpel
Handphonenya nggak aktif, mah.
Andin kayaknya masih marah sama aku.
Selamat malam, Pak.
Maaf saya mengganggu malam-malam.
Iya, nggak apa-apa, Bu. Ada apa, Bu?
Begini Pak, saya mau kasih tahu Bapak kalau besok akan ada kunjungan ke rumah Bapak.
Tolong kasih tahu Bu Andin juga ya, Pak.
Iya ya. Nanti saya sampaikan kepada istri saya.
Rena juga ada di rumah kan, Pak?
Ada, Bu, ada. Rena lagi di rumah.
Baik, Pak. Kalau begitu sampai ketemu besok. Selamat malam.
Selamat malam, Bu.
Ki, kamu tolong antar mama ke kamar ya.
Mama, malam ini Mama tidur sama Rena ya.
Aku mau cari Andin.
Kamu cari ke mana?
Ke mana pun mah. Tapi mungkin aku mau cari ke rumah orang tuanya dulu.
Sayang, Papa cari mama dulu ya.
Titip ya, Sus.
Uya, buka gerbang.
Ya. Aku mau ke rumah.